Harga eceran tertinggi minyak goreng akan mulai disesuaikan per 1 Februari 2022.
Seiring dengan berlakunya kebijakan domestic price obligation.
Untuk pasokan minyak sawit mentah atau CPO dan olein ke pasar dalam negeri.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menjelaskan.
DPO untuk CPO ditetapkan Rp9.300 per kilogram.
Sedangkan minyak olen Rp10.300 per liter.
Dengan ketentuan harga baru ini, harga jual minyak goreng curah di pasar.
Ditetapkan Rp11.500 per liter.
Minyak goreng kemasan sederhana Rp13.500 per liter.
Dan minyak goreng kemasan premium Rp14.000 per liter.
Yang mulai berlaku 1 Februari 2022. Harga tender KPB itu sudah 15.000 lagi, jadi sudah kembali lagi kepada normal dan mudah-mudahan proses ini akan berjalan dengan normal, mungkin akan memakan waktu karena negeri kita.
Kita kan besar nih gitu kan ya. Tapi insya Allah harga minyak goreng kemasan premium akan 14.000.
Kemasan sederhana Rp13.500.
Dan harga minyak curah Rp11.500 pada kesempatan pertama.
Ya. Oh, pasti lebih. Pasti lebih.
oh pasti lebih
Ini setidaknya 6 bulan.
Sementara itu, hasil pemantauan tim liputan CNN Indonesia pada 31 Januari.
Sejumlah ibu rumah tangga akan berbelanja minyak goreng kemasan.
Di Pasar Baru Cikarang, Cikarang Utara, Bekasi, Senin siang.
Para pedagang memilih tidak menjual minyak goreng kemasan.
Sejak diperlakukan harga eceran tertinggi Rp14.000 per kilogram.
Untuk menghindari kerugian.
Bahkan sejumlah distributor pun telah menarik produk.
Yang sebelumnya didistribusikan kepada pedagang.
Beberapa pedagang masih menyediakan produk minyak goreng kemasan non subsidi.
Tetapi tidak laku di pasar lantaran harganya masih di atas Rp20.000 per liter.
Gitu, waktu yang murah juga.
Belum pernah beli minyak ini.
Iya, minyak kemasan itu maksudnya.
Kalau masalah harga gimana, Bu?
Harga, maksudnya sekarang ini?
Ya melonjak mahal.
Sejumlah pedagang menjual minyak goreng curah Rp18.300 per kilogram.
Tetapi tak banyak warga yang membeli.
Sementara itu, melambungnya harga minyak goreng kemasan.
Masih terjadi di sejumlah pasar tradisional.
Di Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Harga minyak goreng masih Rp16.000 hingga Rp19.000 per liter.
Sedangkan harga minyak goreng curah di tingkat agen.
Masih menembus angka Rp18.000 per kilogram.
Seperti di pasar tradisional Anom Baru, Kecamatan Kota Sumenep.
Sejumlah konsumen mengaku beralih menggunakan minyak goreng curah.
Sejak harga minyak goreng kemasan melambung tinggi 3 bulan lalu.
Memang biasanya pakai kemasan juga? Kemasan.
Tapi murahan curah. Ya.
Sejumlah pedagang menyebut sebagian minyak goreng kemasan.
Sudah ditarik oleh distributor.
Sehingga konsumen banyak beralih menggunakan minyak goreng curah.
Untuk kebutuhan sehari-hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.